Ntar Roman malah kegeeran lagi, terus dia makin rese sama.
Tuh kan, udah deh. Pokoknya gak mau deh, jangan sampai dia tahu kalau gue bantu.
Yaudah, yaudah. Gue telepon Samuel deh.
Nih, yang nelpon.
Halo Rin, kenapa? Nyariin Roman ya? Roman lagi gak sama gue.
Terus lo mau apa?
Sam, gue bagi rekeningnya Roman dong. Lo ada kan?
Enggak, kemarin gue sempat minjem duit gitu ke Roman, terus gue.
Sasi puisi antar SMA se-DKI.
Saya dengar dari Pak.
Hadi, kolaborasi kalian sangat bagus.
Saat acara perpisahan kepala sekolah tempo hari.
Jadi saya harap kalian mau mewakili sekolah kita untuk ikut lomba ini.
Godaan mengintai untuk kembali ke kampung halaman.
Mengiris tekadku di perantauan.
Aku tahu aku tak boleh lemah.
Kalau jadi orang jangan egois, Man.
Kalau lu butuh bantuan, bilang.
Please Lan, lo kasih tahu ke gue Roman kenapa?
Roman tuh lagi kesusahan.
Dia lagi butuh uang buat pengobatan bokapnya.
Ya Allah, berikanlah aku jalan agar aku bisa mencari uang.
Untuk menambah biaya pengobatan bapakku di kampung.
Aku tahu aku tak bisa apa-apa tanpa pertolonganmu, ya Allah.
Berikanlah kekuatan dan kesabaran pada mama dan bapakku.
Agar mereka bisa kuat dan sabar menghadapi cobaan ini.
Gimana, Rin? Belum ada notif ya?
Belum ada, Lan. Ini gue yakin nih.
Terus gimana dong, Rin?
Kalau kayak gini gimana bantu Romannya?
Ada yang beli.
Cepet, cepet, balas, balas. Nomor rekening, nomor rekening. Oke.
Banyak banget tuh, ada 1, 2, 3.
Fuck, yes. Cek saldo lu gak sih? Siapa tahu udah.
Tapi nanti dulu deh.
Sekarang kayaknya kita harus mikirin dulu nih.
Gimana caranya ngasih ke Roman.
Lo tau kan Roman itu gengsinya tinggi banget.
Iya juga sih.
Ah, gue tau.
Gimana kalau kita transfer aja ke rekeningnya Roman langsung?
Oh, tapi gimana kalau kita nanya aja ke teman-temannya pasti.
Ada yang tahu lah.
Yaudah, kalau gitu lo minta Samuel aja.
Hah? Sama gue yang minta.
Ih, gak mau ah, lo aja.
Ntar Roman tahu dong kalau gue ngebantuin dia.
Emang kenapa sih kalau Roman tahu?
Ntar Roman malah kegeeran lagi.
Terus dia makin rese sama.
Tuh kan udah deh.
Pokoknya gak mau deh.
Jangan sampai dia tahu kalau gue bantu dia.
Ya terus lo mau apa?
Gue bagi rekeningnya Roman dong.
Lo ada kan?
Nomor rekening Roman buat apaan?
Kemarin gue sempat minjem duit gitu ke Roman.
Terus gue mau balikin.
Hmm, gitu ya.
Ya udah, udah.
thank you ben
Gimana? Alhamdulillah. Yaudah, tinggal tunggu dari Samuel.
Gue gak nyangka Roman sama Karin jadi sedekat ini.
Tahu dari mana dia?
Gue telepon balik deh.
Yang inilah, yang itulah. Males gue jawab.
Kok nggak diangkat sih? Rin, makasih.
Bantuin gue buat ngumpulin duitnya Roman. Ya alhamdulillah kita dapat banyak.
Len, seneng banget kelihatannya.
Ya iyalah gue seneng.
Ya kita kan sama aja ngebantu orang.
Apalagi orang itu adalah teman kita.
Kalau gue juga ikut membantu?
Sipo. Tenang aja, gue bisa jaga rahasia kok.
Lo turunin gue di pertigaan situ aja.
Nanti gue tinggal masuk gang kok, tinggal jalan kaki dikit lagi.
Iya, tenang aja. Gue pasti bakal nganterin lo dengan selamat sampai tujuan.
Hmm, jadi enak dong gue.
Ah, baik banget sih lo, Lan.
Sam, lu tahu alamat rumahnya Karin kan? Gue minta dong.
Cie, cie, kayaknya ada yang lagi kangen nih.
Udah Sam, buru deh.
Ya udah ya, gue ya.
Gue ya. Karin nanya rekeningnya Roman.
Roman nanya alamatnya Karin.
Mereka kayaknya makin deket deh dan.
Gue gak ada alasan buat nyurigain Roman.
Ini seriusan Karin transfer gue 4 juta?
Gue jadi gak enak.
Gue balikin aja deh.
Bapakmu harus segera dioperasi, Nak.
Setengah dulu pun tak apa.
Kau jadi repot macam ini?
Ini sekalian aja nih aku transfer ya 4 juta.
Kebetulan aku baru dapat pinjaman dari teman ya.
Cukuplah itu dulu, Man.
Nanti sisanya aku carikan lagi ya.
Jangan lupa sampaikan salam dari Mama pada teman kau yang sudah meminjamkan uang itu. Iya, Mak. Assalamualaikum.